Jadi kalau pengurusnya memang utamanya bank yang aktif bertransaksi di pasar keuangan.
Intinya ada kurang lebih 18 individu yang mewakili kalau saya nggak salah sekitar 15 institusi.
Di sini itu adalah kalau pemain pasar ini teman-teman tuh melihat.
Wah, ini harusnya sudah, ini susah menerapkan kebijakan ini.
Karena di pasar itu ada kendala begini-begini.
Nah, mereka datang ke regulator melalui forum ini. Itu kan kalau aku.
Nah, mereka memberikan rekomendasi, harusnya ini begini Pak, begini Bu.
Nah, rekomendasi, namanya rekomendasi.
Karena kan kalau pelaku pasar mungkin lihatnya kan dalam skup kecil.
Sementara regulator melihatnya dalam skup yang lebih besar.
Mungkin ada kepentingan makro yang lebih besar.
Lalu yang kedua rekomendasi yang Pak Panji katakan.
Kalau ada dispute, jadi ini sangat penting.
Kalau ada dispute dua bank melakukan transaksi.
Ada dispute, nah mereka bisa datang ke kita.
Ya. Nah, tadi Pak Panji mengatakan rekomendasi.
Jadi dia datang, kita memberikan rekomendasi.
Nanti akan ada pakar-pakar, misalnya dia melakukan derivatif.
Akan ada pakar-pakar derivatif yang coba melihat kasusnya kayak apa.
Nah, rekomendasi tidak, ini kita bukan lembaga hukum.
Tetapi biasanya kebiasaan di Treasury.
Mereka akan selesaikan seperti Pak Panji.
Gak perlu ke polisi, diselesaikan di pinggir jalan.
Kalau di tengah jalan ketabrak ya.
Mungkin mereka akan ngomong ke kita.
Konteks tadi kan disinggung beberapa kali.
Ketentuan PBI mengenai manajemen risiko dan good corporate governance.
Jadi kalau misalnya di transaksi valas pun.
Pasti ada beberapa SOP yang harus dibuat oleh banknya.
Dan itu harus diacu, dipatuhi oleh.
Atau mungkin juga berapa besar limit.
Kalau terjadi besar dia harus cut segala macam.
Yang memang masing-masing bank juga punya standar sendiri-sendiri.
Jadi memang sudah ada aturannya. Tidak.
Tidak fisik harus pengawas harus hadir di situ.
Karena kan itu bisa transaksinya juga.
Mungkin sangat intensif, nggak mungkin.
Pengawasnya harus standby di situ seharian.
Nggak mungkin juga jumlah banknya juga cukup banyak.
Dan transaksinya juga mungkin.
Jadi mungkin tidak dalam konteks fisiknya.
Pengawas masuk bisa melakukan.
Pasca transaksinya bisa dilakukan.
Jadi compliance dengan SOP yang dibuat oleh banknya.